Mulai 18 Februari 2021 hingga batas waktu yang belum ditentukan,
Bandar Udara Internasional Ngurah Rai Bali mengurangi jam operasional.
Berdasarkan NOTAM Notice to Airmen A036321 tentang perubahan waktu operasional bandara.
Operasional bagi penerbangan komersial mulai pukul 7 waktu Indonesia bagian Tengah.
Hingga pukul 8 waktu Indonesia bagian Tengah.
Dari sebelumnya hingga pukul 11 waktu Indonesia bagian Tengah.
Pengurangan jam operasional ini disebabkan menurunnya jumlah penumpang.
Dan tingkat pergerakan pesawat udara yang mencapai 90% dibanding tahun sebelumnya.
Berdasarkan data Bandar Udara Ngurah Rai Bali pada periode yang sama tahun 2020.
Penurunan untuk jumlah trafik udara sekitar 70% dari 20.000 pergerakan pesawat tahun 2020.
Menjadi hanya sekitar 4.000 pergerakan pesawat.
Sementara jumlah penumpang turun drastis.
Hingga 90% dari sekitar 2.900.000 orang per 1 Januari hingga Februari 2022.
Menjadi hanya sekitar 300 ribu orang pada periode yang sama 2019.
Memang ada penurunan, Bu, ya, dari tahun 2020 dibandingkan dengan.
Itu penurunannya memang hampir sampai 80-90%.
Baik itu penumpang maupun pesawat. Sebenarnya kami optimalisasi aja.
Jadi saat ini itu kan kami.
Kemampuan kami untuk melayani pergerakan pesawat itu dalam satu jam kan 18.
Nah, kondisi existing saat ini memang hanya 10 sampai 14 saja.
Nah, kami memang optimalkan.
Kami optimalkan supaya bisa mendekati 18 dalam setiap satu jam.
Pengurangan jam operasional di Bandar Udara Internasional Ngurah Rai Bali ini.
Mendapatkan respon dari para calon penumpang.
Waktu kalau misalnya tutupnya lebih bisa agak malaman.
Kita mungkin bisa mengatur waktunya pulang malam.
Karena untuk siangnya bisa beraktivitas dulu di sini seperti itu.
Bagi kami sih nggak ada masalah sih untuk perjalanan.
Karena memang selama ini saya ngambilnya kalau nggak siang, sore atau malam gitu.
Kalau malam jarang banget karena biasanya cuaca malam agak kurang mendukung.
Biasanya siang saya ngambil karena ketahuan oh ini.

itu aja sih
Pengurangan jam operasional hanya dilakukan terhadap penerbangan komersial.
Sementara penerbangan khusus seperti penerbangan darurat dan kargo berjalan normal.
Termasuk pelayanan untuk fasilitas rapid test antigen bagi calon penumpang pesawat.